Jika Anda menyukai wisata bertema sejarah namun ingin berkunjung ke lokasi wisata selain museum.
Liputan berikut ini bisa menjadi referensi Anda.
Wisata Napak Tilas Jejak Kaum Mardiker di Jakarta Utara memang belum populer.
Pasti Anda penasaran dong, siapakah kaum Mardiker ini?
Informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang dan sampai jumpa.
Perjalanan saya dimulai dari Gereja Tugu.
Gereja cagar budaya ini telah berusia 270 tahun dan menjadi saksi sejarah jejak-jejak Portugis dan Belanda di tanah Batavia.
Orang Portugis yang tinggal di Kampung Tugu sebenarnya adalah Creole people atau orang Kreol.
Merupakan campuran orang Portugis, Afrika, India, dan juga Indonesia.
Di zaman penjajahan Belanda, mereka ini disebut sebagai Mardijkers yang merupakan plesetan dari kata merdeka.
Nah, Marjikas ini dulunya adalah
Budak yang kemudian dimerdekakan oleh Kompeni setelah mereka memeluk agama Kristen Protestan.
Itulah kenapa Gereja Tugu ini menjadi pusat bagi komunitas masyarakat di Kampung Tugu.
Keturunan kaum Mardiker yang menghuni Kampung Tugu kini dikenal sebagai orang Betawi Kristen.
Jejak Mardiker masih dapat dilihat di Kampung Tugu, terutama di rumah tua seperti ini.
Bahkan salah satu warisan mereka masih dapat saya nikmati.
Kampung Tugu juga dikenal sebagai tempat lahirnya musik keroncong.
Pada perjalanan kali ini, saya berkesempatan mendengarkan musik keroncong khas Kampung Tugu.
Alunan musik keroncong membuat saya terlena, apalagi di tengah cuaca yang mendung.
Usai menikmati musik keroncong, saya pun merasa lapar.
Yuk, sekarang saya ajak Anda mencoba kuliner khas Kampung Tugu.
Salah satu khas kuliner Kampung Tugu adalah gado-gado siram.
Konon katanya gado-gado juga datangnya dari Kampung Tugu karena adanya bumbu kacang yang biasanya menjadi tradisi masyarakat Portugis.
Lalu kemudian di sini di Kampung Tugu juga ada beberapa makanan khasnya.
Di sini ada apem kinca, lalu ada juga ketan unti yang biasanya hanya ditemukan di rumah berduka saja.
Lalu juga ini ada.
Kue pisang udang. Sekilas sih rasanya kayak nagasari ya, cuman dia lebih gurih karena ada udang di dalamnya.
Kalau nagasari kan ada pisang ya, kalau ini ada udangnya. Jadi gurih-gurih manis gitu.
Wisata Kampung Tugu sebenarnya masuk dalam jalur wisata pesisir di Jakarta Utara.
Sayangnya, belum banyak wisatawan yang berminat datang ke sini.
Oh, yang paling utama itu karena infrastrukturnya ya.
Karena jalan menuju ke sini transportasi publiknya kurang banyak.
Terus udah gitu memang jalannya kalau menuju ke sini tuh selalu harus melalui kontainer panjang sekali antriannya.
Jadi itu memang yang seperti kayak jalur setan kalau ke sini kalau hari-hari biasa.
Lantas, apa kata mereka yang berwisata ke sini?
Kayak kenal Jakarta lebih.
Nggak Jakarta itu kayak kota besar doang, tapi ternyata di Jakarta tuh banyak peninggalan sejarah yang kita sendiri nggak tahu yang udah tinggal di Jakarta.
Saya lahir di Jakarta, baru sekali ke sini gitu.
Keren sih, artinya kalau di Indonesia banyak yang begini ya.
Mungkin masyarakat kita kan saling mengenal ya.
Adanya perbedaan, adanya budaya.
Dan itulah perjalanan singkat saya ke Kampung Tugu.
Bagaimana? Anda tertarik untuk berkunjung?
Mumtazah Catra Diningrat, Jakarta.